Di dunia sepak bola, penerapan format kompetisi yang dibagi menjadi dua seri seperti yang akan diterapkan di Liga 1 musim 2023-2024 memang tidak lazim.
Dengan sistem regular series dan championship series ini, klub yang menduduki pucuk teratas klasemen akhir tidak serta-merta dinyatakan sebagai juara.
Untuk menentukan juara liga, masih akan ada babak Championship Series yang diikuti oleh 4 klub peringkat teratas.
Sistem kompetisi yang dijalankan 2023-2024 ini sudah didiskusikan dengan klub.
Dan klub tidak keberatan.
Nanti kita lihat nanti di ujungnya, di ujung 2024 lah setelah selesai kompetisi, ini kita akan evaluasi.
Dalam diskusi sepak bola yang digelar di Jakarta memang sempat muncul pro dan kontra terkait penggunaan format kompetisi yang baru ini.
Tapi bila
Dilihat dari sisi bisnis, klub-klub peserta terutama yang lolos ke babak Championship Series berpeluang untuk bisa menerima keuntungan finansial tambahan.
Namun tidak sedikit pula yang beranggapan penggunaan format kompetisi regular series dan championship series ini sebagai format kompetisi yang tidak ideal.
Dengan adanya begitu kan ada nilai komersial yang lebih banyak diterima klub.
Jadi ini lebih kepada euforia dan bisnisnya akan lebih banyak nanti.
Silakan saja, saya serahkan kepada pengurus.
Kita dukung kebijakan mereka.
Tolong perbaiki yang belum, yang menjadi kritikan keras kita di kompetisi-kompetisi sebelumnya.
Dan yang hal-hal seperti pengadaan VAR, ya kalau memang belum mampu ya jangan dipaksakan.
Nggak ideal sih sebetulnya.
Kalau memang mau dipaksakan sebagai sebuah terobosan oke, tapi harus lebih seimbang.
Kalau cuma 4 tim teratas yang ikut championship, ini nggak seimbang.
Karena itu seperti membentuk klaster elitis.
Elitis tim-tim yang kuat, tim-tim yang punya uang.
Untuk mereka yang dapat ruangan bisa juara.
Padahal kan kompetisi kita kemarin ini sudah terbukti bahwa tim 8 besar itu bahkan 10 besar.
Itu mereka saling mengalahkan.
Terlepas dari pro dan kontra yang ada, PSSI dan PT LIB setidaknya sudah berani mencoba hal baru.
Sebagai usaha untuk membuat sepak bola Indonesia menjadi lebih baik.
Karena hanya dengan kompetisi yang terstruktur dengan baik bisa melahirkan tim nasional yang tangguh dan disegani.